Mulanya Bu Pece itu mau bercerita tentang kejadian Magelang. Tapi oleh Pak FS udah mah cerita aja yang sampai di Duren 3.
Akhirnya Bu Pece cerita Duren 3. Jadi Bu Pece yang bercerita dia nyampe di rumah, masuk ke dalam rumah.
Begitu masuk dalam kamar, kemudian Bu Pece ganti baju, mandi dulu kalau nggak salah, mandi ganti baju terus rebahan.
Terus katanya datang si.
Oke, nggak usah detail lah itu. Kemudian yang diceritakan oleh Ferdy Sambo apa?
Ketika misalnya mau cerita, oh ya saya dipegang gitu, kayak menangis gitu, yang mulia nggak bisa ngomong itu ditambahkan.
Keterangannya sama Pak Ferdi Sambo yang mulia.
Apa yang ditambahkan?
Kayak tambahkan misalnya, iya itu Joshua keluar dari kamar langsung ada tembak-tembakan, kayak begitu yang mulia ditambahkan.
Sampai di situ saudara tidak ada kecurigaan sama sekali?
Enggak ada yang mulia.
Tidak ada ya.
Saya terus terang yang mulia, jujur melihat posisinya saat itu, beliau berdua kan pimpinan saya yang mulia.
Saya juga.
Kasihan melihat kondisinya saat itu.
Saya nggak pernah melihat soalnya yang mulia, Pak FS dengan Bu Pece itu nangis-nangis seperti itu ya.
Jadi saya juga ikut terharu yang mulia.
Bahkan sampai mikir juga kok tega ada yang begini sama istri pimpinan begitu.
Saat itu yang mulia.